Konflik yang terjadi saat ini antara Palestina dan Israel adalah akibat perseteruan yang berlangsung selama lebih dari 100 tahun.
Awal mula konflik terjadi saat Inggris mengeluarkan perjanjian yang dikenal dengan Deklarasi Balfour pada 2 November 19.
Perjanjian ini mengikat pemerintah Inggris untuk mendirikan rumah nasional bagi orang-orang Yahudi di Palestina dan memfasilitasi pencapaian tujuan ini.
Selama periode 1923 hingga 1948, Inggris kemudian memfasilitasi migrasi massal orang Yahudi.
Dalam gelombang migrasi ini mereka menemui perlawanan dari warga Palestina.
Warga Palestina khawatir dengan perubahan demografi negara mereka dan penyitaan tanah mereka oleh Inggris untuk diserahkan kepada pemukim Yahudi.
Mari kita ulas secara lebih detail.
Anda bisa melihat di sini.
Pada sekitar tahun 1917, area yang berwarna kuning di sini, mayoritas masih berwarna kuning, ini dikuasai oleh Palestina.
ini gambaran pada tahun seribu sembilan ratus tujuh belas
Sementara sisanya yang berwarna biru dikuasai oleh Israel.
Jadi di tahun 1946 masih mayoritas dikuasai oleh warna kuning, artinya masih dikuasai oleh Palestina.
Kita lihat pada tahun 1947 sudah mulai terjadi perubahan.
Yang kemudian cukup signifikan terjadi pada rentang tahun 1949 dan 19.
Israel memproklamirkan kemerdekaannya pada 1948 yang kemudian akhirnya menyulut peperangan.
kemudian di rentang tahun seribu sembilan ratus empat puluh sembilan hingga seribu sembilan ratus sembilan puluh
Wilayah Palestina kemudian menyusut.
Anda bisa melihat di sini gambarannya.
Kemudian Anda juga melihat bagaimana kemudian di rentang tahun 1970 hingga 2000.
Upaya Israel untuk menduduki tanah Palestina terus berlangsung.
Dalam rentang waktu 53 tahun, tanah yang dimiliki Palestina tersisa hanya
Kemudian ini yang mengubah secara total populasi penduduk Israel dengan luas yang sudah bertambah.
9,1 juta orang atau penduduk.
Total populasi penduduk hanya tersisa sekitar 3,5 juta saja.
Anda bisa melihat bagaimana kemudian konflik ini terus berlanjut.
Dan kita melihat saat ini suasananya masih terus ber.
Masih terus terjadi begitu ya peperangan antara kelompok Hamas dan juga Israel.